Timnas senior Indonesia bertekad bangkit dari hasil buruk di laga perdana kualifikasi Piala Dunia 2022.
Saat menjamu Thailand malam nanti.
Tim Merah Putih pun berpeluang untuk meraih kemenangan.
Mengingat Thailand tak bisa menurunkan sejumlah pemain utamanya yang cedera.
Sehari jelang laga melawan Indonesia, para pemain Thailand hanya melakukan latihan ringan.
Dalam sesi latihan resmi di Stadion Utama GBK.
Salah satu kendala yang dihadapi Thailand dalam laga kualifikasi Piala Dunia 2000.
Adalah belum pulihnya beberapa pemain andalan tim Gajah Putih dari cedera.
Saat melawan Vietnam, Thailand bahkan hanya membawa satu striker mudanya, Supachai Jaidet.
Melawan Indonesia nanti, pelatih Thailand asal Jepang Akira Nishino.
Berharap lini depan anak-anak asuhnya mampu tampil lebih tajam dan bisa memanfaatkan peluang yang ada.
つためには得点は必要なことなので、当然最終的に。
フィニッシュに持っていく状況を、一度で取りきれなければ、やはり数回。
全員でそのチャンスを作り出すことがやっぱり大事なことだと思う。
Sementara bagi tim Indonesia, kritik keras usai kalah dari Malaysia kemarin menjadi motivasi tambahan.
Bagi Andritany dan kawan-kawan untuk bangkit saat melawan Thailand nanti.
Untuk mengembalikan kebugaran pemain.
Simon juga sempat memberikan para pemain libur latihan pada hari Sabtu kemarin.
Kembali tampil di Stadion Utama GBK.
Tim Merah Putih akan berusaha mengakhiri rekor buruk saat melawan Thailand.
Di lima pertemuan terakhir, Indonesia menang dua kali pada Piala AFF 2010 dan 2016.
Sementara Thailand menang di tiga pertandingan.
Di mana kemenangan terakhir diperoleh di penyisihan grup Piala AFF 2018.
Saat itu, Thailand menang 4.
Thailand bring a different skill set. We're very aware.
kita sangat yakin dengan satu sama lain

sedangkan menangkan perang kita sendiri
And if we can, while holding a threat of our own, then there's
A good chance we can get something from the game.
But is not something to be intimidated.
Is not something to be worried about. I know we don't have a
Record against Thailand.
But as we saw against Malaysia.
Records are there to be broken, so we're going to go hard.
Dengan kekalahan 2-3 Malaysia kemarin,
Indonesia untuk sementara berada di posisi juru kunci grup G.
Pertandingan melawan tim Gajah Putih Thailand.
Menjadi tantangan tersendiri bagi timnas Indonesia.
Segudang pengalaman yang dimiliki oleh pemain-pemain Thailand.
Yang banyak bermain di Liga Jepang.
Dan juga berkompetisi di Liga Champions Asia.
Bersama klub-klub lokal mereka.
Tentunya menjadi senjata bagi Thailand melawan timnas Indonesia.
Harus bermain sebagai sebuah unit ketika bertahan.
Kemudian juga bergerak cepat.
Baik dalam pikiran maupun tindakan.
Ketika akan melakukan penyerangan kepada pertahanan Thailand.
Ini akan menjadi kunci bagi kemenangan timnas.
Pada laga yang akan berlangsung pada 10 September 2019 nanti.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.